Indonesia mengekspor daging ayam olahan ke tiga negara, yaitu Timor Leste, Jepang, dan Papua Nugini hingga lebih dari 20.000 kg.
Menteri Pertanian Amran Sulaiman mengapresiasi langkah ekspor ini.
Sebanyak 12 kontainer berisi ayam olahan, pakan ternak, dan minuman siap diekspor PT Karon Pokphand ke tiga negara, yaitu Papua Nugini, Timor Leste, dan Jepang.
Ini bukan hanya Jepang saja, tapi juga disertai dengan ekspor ke Timor Leste sebanyak 10 kontainer.
Kemudian ada repeat order dari Papua Nugini, itu biasanya satu kontainer, ini udah keempat kali Papua Nugini.
Jadi Jepang ini memang menembus pasar Jepang ini memang yang paling sulit karena perjuangan, karena mereka kan lebih ke safety, food safety mereka itu sangat ketat.
Jadi untuk itu.
Ya, apabila ini lulus, sepertinya confidence kami akan meningkat karena sepertinya akan lebih mudah menembus ke negara-negara lain.
Ekspor ini diresmikan Menteri Pertanian Amran Sulaiman dan dihadiri Kepala Satgas Pangan Irjen Pol Setyo Wasisto.
Menteri Pertanian mengapresiasi langkah ekspor ini.
Kita ada upaya bersama, Kementerian Luar Negeri, Kementerian Pertanian, Kementerian Perdagangan, kita sinergi dengan pengusahanya.
Seperti Jepang, kita lobby bersama. Jepang alhamdulillah sudah menerima ayam, juga mangosteen dulu kan tidak bisa masuk melalui negara lain.
PT Charoen Pokphand juga terus memperhatikan kualitas dan keamanan produk yang menjadi poin penting untuk bersaing di pasar global.
Kita Jepang sudah lolos, ya sudah, ini itu merupakan satu momentum yang paling penting.
Karena itu seperti ada satu benchmark.
Jadi sebetulnya Pak Ferdian tadi sampaikan bahwa kita akan masuk negara yang mungkin kita tinjau dari sudut transportation cost-nya.
Tapi kita juga melihat bahwa Timur Tengah itu adalah satu pasar yang besar.
Rencananya PT Charoen Pokphand akan melakukan ekspansi ke negara-negara Timur Tengah.
PT Charoen Pokphand juga turut mendukung program pemerintah dalam mewujudkan Indonesia. Produk yang
Sebagai lumbung pangan dunia pada tahun 2045 mendatang.
Unsur halal dan cita rasa khas Indonesia yang beraroma rempah menjadi kekuatan produk Indonesia. Pengawasan kualitas yang ketat dilakukan mulai dari proses awal hingga